Keluargamu akan hancur satu persatu.
Kita tunggu sampai dukun itu keluar.
Sekarang kita sembunyi.

Kamu tidak akan bisa melepaskan ikatan ini. Hah, tak ya, Pak Kiai, kami berhasil menangkap makhluk jelek ini.
Ampun, Kiai. Ampun.
Tolong lepaskan aku.
Jangan bunuh aku, Kiai.
Genderuwo, berani sekali kamu mengganggu manusia.
Kalian manusia yang lebih dulu mengganggu keluargaku.
Aku hanya membela hak.
Genderuwo, kita berbeda alam.
Tidak seharusnya kamu mengganggu manusia, apalagi berniat untuk mencelakainya.
Perbuatanmu ini sungguh tidak bisa dimaafkan.
Ampuni aku Kiai.
Aku berjanji tidak akan mengganggu manusia lagi.
Mahardika, lepaskan dia.
Kalau sampai aku melihat kamu mengganggu manusia lagi.
Aku akan bertindak lebih keras lagi.
Baik, aku berjanji, Kiai.
Terima kasih, Kiai.
Alhamdulillah.
Lestari, kamu harus cepat kembali ke rumah Surotani.
Jangan sampai semua rencanaku hancur karena kecerobohan kalian berdua.
Jangan lagi kau banyak bermain-main.
Segera kuasai Surotani.
Terlalu banyak penghalangnya.
Selama istrinya Surotani masih ada,
Aku tidak akan mungkin menguasai Surotani.
Biar aku yang urus semuanya.
Aku akan membuat keluarga Surotani berguncang sehebat-hebatnya.
Memang apa yang akan Mak lakukan?
Kamu lihat saja sendiri.
Lakukan saja apa yang kuperintahkan.
Aku juga harus pergi.
Kamu jaga diri.
Hari sudah mau gelap.
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu dengan Kang Mas Panji?
Jangan sampai ya Allah.
Ayo cepat.
Bawa masuk ke dalam.
Bawa masuk ke dalam.
Kanjeng Romo, apa yang terjadi dengan Kang Mas Panji?
Romo pun tidak tahu.
Romo menemukannya pingsan.
Kang Mas Panji.
Kang Mas Panji, ayolah bangun, Kang Mas.
Jangan membuat kami khawatir.
Kang Mas Panji.
Kang Mas Panji.
Kamu sudah berada di rumah.
Apa yang terjadi dengan?
Iya, Kang Mas Panji.
Apa yang telah terjadi denganmu?
Aku tadi bertarung dengan Durkala.
Dia sedang mengintai rumah kita, Romo.
Rupanya dia masih menyimpan dendam kepadaku.
Memangnya siapa Durkala, Romo?
Apa Romo pernah ada urusan dengan Durkala?
Sudah lama sekali.
Romo mempunyai urusan dengannya.
Durkala itu selalu membuat resah wilayah Mataram.
Dan Romo berhasil meredamnya.
Rupanya dia masih menyimpan dendam kepada Romo.
Mulai saat ini.
Kalian harus berhati-hati.
Durkala itu pasti akan datang kembali untuk membuat malapetaka bagi keluarga kita.
Yang terjadi dengan Bu Asih ada hubungannya dengan Durkala.
Ada apa dengan dia?
Sakitnya bukan sakit biasa.
Tapi kiriman dari luar.
Di mana dia sekarang?
Sekarang Bu Asih sudah dibawa sama keluarganya, Romo.
Kamu benar-benar bodoh.
Kenapa kamu tidak pernah menyadari?
Justru kamulah yang membawa malapetaka bagi keluargamu sendiri.
Keluargamu akan hancur satu persatu.
Kita tunggu sampai dukun itu keluar.
Sekarang kita sembunyi.
apa yang kau lihat
semua ini ke arah daya